Sebanyak 4 pos sekat didirikan di Desa Taunca, Poso Pesisir Selatan, lokasi desa yang berdekatan dengan kota Poso.
Menjadi perhatian dari tim Satgas Operasi Tinombala.
Koresponden Silvano Hajid melaporkan perkembangan terkini dari Desa Taunca, Poso, Pesisir Selatan.
Selama satu pekan di Desa Taunca ada pos sekat, setidaknya puluhan anggota tim gabungan Operasi Tinombala berjaga di sini.
Dan di pos sekat inilah dalam radius 2 kali 2 km mereka berjaga melakukan patroli setidaknya dalam 24 jam.
Dan tempat ini juga berdekatan dengan barisan Bukit Gunung Biru.
Ini tempat Santoso dan kelompoknya pernah bersarang.
Sementara jika kita lihat jaraknya dari sini menuju Poso Kota setidaknya 10 km dan tempat ini juga yang paling dijaga.
Kan dikhawatirkan jika kelompok Santoso bisa mencapai tempat ini.
Akan sangat mudah bisa berpindah ke Kota Poso dan mendapatkan banyak dukungan dari beberapa simpatisan setia kelompok Santoso.
Sampai saat ini, 27 orang menjadi daftar pencarian orang yang masih dicari oleh tim gabungan Operasi Tinombala.